DPP Partai Gerindra menegaskan gugatan kasasi soal kecurangan pemilu terstruktur, sistematis, dan masif ke Mahkamah Agung diajukan tanpa sepengetahuan Prabowo Sandi.
Gerindra menegaskan tim kuasa hukum tidak berkoordinasi dengan Prabowo dan juga Sandi.
Sementara TKN Jokowi Ma'ruf menilai gugatan tersebut akan sia-sia karena MK telah menolak gugatan sebelumnya.
Juru bicara Partai Gerindra Andre Rosiade menjelaskan gugatan kasasi tersebut diajukan tim kuasa hukum berdasarkan surat kuasa lama.
Menurut Andre, gugatan itu tidak mewakili Prabowo Sandi.
DPP Gerindra akan mengambil langkah internal untuk menangani tindakan tim kuasa hukum yang mendaftarkan gugatan tanpa sepengetahuan Prabowo Sandi.
Sementara Wakil Ketua TKN Arsul Sani menilai gugatan kasasi kedua ini akan sia-sia mengingat MA telah menolak permohonan sebelumnya.
Dengan adanya gugatan ini.
Prabowo dinilai kontraproduktif antara pernyataannya yang menerima putusan MK dengan adanya pengajuan kasasi kedua ke MA. Salam sejahtera. Jadi menurut informasi
Yang sudah kami telusuri bahwa kasasi ini memang ada yang mengajukan hukum lama dengan menggunakan surat kuasa lama dan pengajuan kasasi itu tidak diketahui dan advokasi BPN. Saya sudah mencek kepada Direktur Hukum dan Advokasi yang juga Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Bang Dasko, Bang Sufmi Dasco Ahmad sudah menyampaikan mereka tidak mengetahui.
Lalu Bang Dasko juga sudah mengkonfirmasi ke Bang Sandi, Bang Sandi juga tidak mengetahui hal itu.
Setelah kita telusuri ternyata juga laporan itu sebenarnya sudah kadaluarsa.
Jadi meskipun dilaporkan ulang kembali, rencananya kan BPN mau ngambil sikap.
Ternyata setelah ditelusuri oleh BPN, laporan pun yang baru itu sudah kadaluarsa.
Jadi intinya kasusnya sudah kadaluarsa.